Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Wiranto akan memanggil Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Archandra Tahar.
Pemanggilan ini terkait dengan kekisruhan tentang dwi kewarganegaraan yang menjeratnya.
Seusai pertemuan yang direncanakan berlangsung Senin ini, Wiranto berharap kekisruhan bisa segera diselesaikan.
Saya akan undang Pak Archandra bersama saya untuk menjelaskan hal-hal yang memang perlu dijelaskan kepada masyarakat lah ya.
Tapi intinya kami akan menjelaskan apa adanya, orientasinya jelas orientasi untuk kebaikan ya, untuk hal yang menyangkut.
Bagaimana pemerintah bisa lebih tenang, ya, lebih baik untuk memenuhi harapan publik, harapan rakyat.